Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, polisi masih terus menelusuri fakta isi buku Jokowi Undercover.
Karangan Bambang Tri yang kini telah berstatus tahanan titipan.
Polisi juga mengimbau pembeli buku tersebut agar menyerahkan bukunya ke pihak kepolisian terdekat.
Agar tidak lagi tersebar luas.
Untuk buku-bukunya, ya, diduga 300 yang sudah keluar.
Kita masih menghimbau kepada siapa saja yang pernah memesan atau memiliki.
Agar mengembalikan, tidak usah repot-repot ke kepolisian terdekat, ke Polsek boleh, ke Polres boleh.
Apabila tidak mau dan sudah telanjur memiliki, ya disimpan sendiri saja.
Jangan lagi diedit ataupun disebar-sebarkan ke pihak luar.
Nanti kalau itu dilakukan berarti turut menyebarkan berita bohong dan fitnah.
Bisa dikenakan Undang-Undang ITE.
Sebuah buku bertajuk
Jokowi Undercover beberapa hari belakangan menjadi perbincangan netizen tanah air.
Bukan hanya judulnya, namun isi buku juga syarat fitnah dan kebohongan mengenai kehidupan Presiden Joko Widodo.
Buku Jokowi Undercover ditulis oleh Bambang Trimulyono.
Sebelum dioper ke media sosial, tulisan tersebut sudah lebih dulu diunggah di akun Facebook miliknya pada tahun 2004.
Salah satu fitnah yang dimuat yaitu menyebut Jokowi sebagai keluarga Partai Komunis Indonesia.
Ditangkap, ia dijerat Undang-Undang ITE nomor 40 tahun 2008 tentang penghapusan diskriminasi ras dan juga etnis.
Serta pasal 207 KUHP tentang penghinaan terhadap penguasa.
Polisi telah mengamankan sejumlah barang bukti antara lain.
Buku Jokowi Undercover, komputer, telepon genggam, dan flash disk.